BRI Ciamis, Jawa Barat menanggapi kasus penipuan dan kredit fiktif yang terjadi.
BRI mengimbau agar para nasabah selalu waspada dan berhati-hati atas pihak yang mengatasnamakan BRI.
Kemudian sebagai bentuk komitmen BRI terhadap anti fraud dan zero tolerance terhadap fraud.
BRI telah mengambil sikap tegas dengan melaporkan oknum-oknum yang terlibat.
Baik pihak internal maupun eksternal dalam penipuan nasabah kepada pihak berwenang.
Dalam hal ini kita laporkan kepada
Kejaksaan Tinggi Jawa Barat.
Oleh karena itu, BRI menghormati proses hukum yang tengah berlangsung.
Dan mengapresiasi respon cepat dari pihak berwajib yang telah menindaklanjuti laporan BRI.
Secara internal, BRI telah menonaktifkan oknum pekerja yang terlibat.
Dan akan menyelesaikan kasus ini sesuai dengan mekanisme hukum.
Sesuai ketentuan perundang-undangan yang berlaku.
Sementara itu, BRI juga telah melakukan tindakan bagi masyarakat yang menjadi korban.
Sebagai upaya proaktif BRI, per Senin kemarin tanggal 31 Juli,
Kami telah menyiapkan posko pengaduan di kantor BRI Cabang Ciamis.
Yang dapat didatangi oleh masyarakat yang merasa menjadi korban dari tindakan yang bersangkutan.
Kemudian BRI berkomitmen untuk memverifikasi dan menindaklanjuti.

Pengaduan tersebut dan menjamin bahwa tidak akan ada masyarakat yang dirugikan dalam kasus ini.
Perlu dicatat, BRI juga menjadi pihak yang dirugikan dalam kasus penipuan dan kredit fiktif.
Yang dilakukan oleh oknum pekerja, di mana BRI menderita kerugian finansial.
Serta kerugian reputasi di wilayah Ciamis, Jawa Barat.
Mengimbau agar para nasabah selalu waspada dan berhati-hati atas pihak yang mengatasnamakan BRI.
BRI menjunjung tinggi nilai-nilai good corporate governance atau GCG.
Dalam menjalankan seluruh operasional bisnisnya.
Dan BRI berkomitmen dalam penerapan zero tolerance terhadap setiap tindakan fraud.
Baik internal maupun eksternal.
Kemudian BRI juga menghimbau kepada seluruh nasabah.
Agar selalu dapat menjaga kerahasiaan data perbankan milik nasabah.
Dari pihak-pihak yang mengatasnamakan BRI.
Untuk informasi resmi, nasabah dapat mengunjungi website BRI di www.bri.co.id.
Kemudian nasabah juga bisa langsung kontak BRI ke
Dan melalui email.